Jangan, jangan. Itu Tolong, tolong. Minum obat ya, minum obat. Tolong, tolong. Minum, minum, minum, minum. Minum. Minum, minum. Mas. Kamar ini, suasana dan rasa ini, semuanya seperti nggak asing buat saya. Seperti gelombang rindu yang selama ini hanya
Tante berharap banget kamu mau ke sini untuk ketemu sama Al. Kamu juga, Sienna.
Tidak mengenali mamanya. Itu mungkin alasan kenapa sampai dia.
Sempat yang pas pertama kali kita kunjungi dia.
Mungkin ya. Jadi dia kayak ada semacam kayak.
Mbak Sienna kayaknya mendingan nunggu di sini aja deh.
Soalnya kan Mbak Sienna tamu, sedangkan masalah keluarga.
Terus kamu ngapain di sini?
Kiki di sini sampai nanti ibu sama Mas Al balik lagi ke sini, Mbak.
Dan Kiki juga gak akan ninggalin tamu sendirian di sini.
Jadi Kiki temenin.
Silahkan duduk. Ini Kiki bawain tehnya buat Mbak.
Semenjak minuman Mbak.
Andin itu beda rasanya.
Kayak yang Mbak Mirna ceritain.
Kiki langsung ada feeling.
Sama orang ini orang.
Ini nggak asik nih. Jangan sampai jadi.
Pengacau. Al, kamu kenapa? Don't, sayang, sayang, sayang. Jangan, No, don't, don't. Mas, Al, kamu kenapa? Aduh, sayang, sayang. Aku Aku ambil obatnya dulu sayang, sayang. Ya udah, kamu tolong ambilin obat.
Andin di mana tadi?
Sal, Sal.
Please help.
semenjak minuman mbak andien itu beda rasanya kayak yang mbak mirna ceritain
orang ini gak asik nih
jangan sampai jadi pengacau
kamu kena mbak
jangan jangan jangan
mas masalah kamu kenapa
apa ambil obatnya dulu sebentar

di mana tadi
sayang jangan gitu doang
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
ambil obat ya
pak ayah akan duduk saja ya
matamu an profiek kok dai
todoy begitu pikirkan orang dulu
kamu nanti ke warung emak deciding
sunoe san gaat nantai menengah